Menteri Kesehatan RI Budi Gunadisadikin mengungkapkan.
Kesiapan vaksin dalam negeri saat menghadiri.
Dies Natalis Universitia Airlangga, Surabaya, Rabu siang.
Menurut Menkes, kebutuhan vaksin COVID-19 dalam negeri
Lebih banyak untuk vaksin booster atau suntikan ketiga.
Setelah mendapat izin dari Balai POM RI,
Vaksin Inavac yang diinisiasi oleh peneliti Unair.
Segera diproduksi massal oleh PT Biotis.
Tak hanya vaksin merah putih Inavac,
Kementerian Kesehatan juga mendorong vaksin Indovac.
Juga segera diproduksi.
Kementerian Kesehatan juga telah menyiapkan anggaran.
Untuk produksi kedua vaksin buatan dalam negeri tersebut.
Kedua vaksin ini masing-masing diproduksi.
Sebanyak 5 juta dosis untuk kebutuhan vaksin booster.
Kita dari pemerintah sendiri, dari Kementerian Kesehatan.
Kita sudah menganggarkan masing-masing 5 juta dosis.
Jadi Inavax dan Indovac saya sudah anggarkan keluar izin resminya. Jadi saya harapkan November ini kalau bisa sudah.
Keluar.
jadi saya harapkan
Kita bisa cepat.
Untuk mulai kita suntikan.
Produksi vaksin dalam negeri sebelumnya.
Sempat mundur dari perkiraan.
Yakni di bulan Oktober karena izin edar yang belum keluar.
Dapat disuntikan pada akhir November 2020.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.